Kita awali dari informasi pertama, tim Detasemen Khusus 88 Anti Teror Mabes Polri.
Kembali menggeledah rumah kontrakan pelaku bom bunuh diri di Kampung Melayu, Garut, Jawa Barat.
Petugas Labfor Polri juga menyelidiki isi kontrakan karena diduga digunakan sebagai tempat untuk meracik bom panci.
Puluhan aparat kepolisian Polres Garut dan Polda Jawa Barat diturunkan untuk menjaga proses penggeledahan rumah kontrakan.
Terduga teroris Ahmad Sukri di Kampung Cempaka, Lebak Jaya, Karangpawitan, Garut, Jawa Barat, Kamis siang.
Penggeledahan dua rumah kontrakan ini menyertakan Densus 88 Anti Teror, Inafis Polda Jawa Barat, dan Puslabfor Mabes Polri.
Upaya pencarian berbagai bukti dilakukan setelah ada dugaan jika bom panci dirakit di kontrakan Ahmad Sukri.
Di mata tetangga, Ahmad Sukri dan keluarga dikenal sebagai sosok yang tertutup selama 7 bulan mengontrak.
Katanya beliau di sini kurang lebih udah 7 bulan.
Selama 7 bulan saya melihat mukanya aja enggak.
Cuma kalau istrinya sering lah.
Karena beliau itu sangat tertutup orangnya.
Dan menurut rekan-rekan yang tetangga di sini, beliau profesinya tukang jahit ya.
Sebelumnya tim Densus 88 juga mengamankan lebih dari
Toples kaca, buku serta barang bukti lainnya yang diduga terkait proses perakitan bom panci.
Deden Rahadian, Garut.